Pemerintah sejauh ini masih mengkaji wacana untuk menerima atau tidak 600-an WNI ex-ISIS yang ingin kembali ke tanah air.
Ada pro dan juga kontra terjadi terkait dengan wacana pemulangan tersebut.
Antara prioritas keamanan dan juga ancaman terhadap ideologi atau mengedepankan alasan kemanusiaan.
Karena tentu bagi negara demokrasi seperti Indonesia dengan paham Pancasila.
Adanya ideologi ideologi lain yang kemudian dipercaya oleh WNI.
Misalnya ex ISIS ini tentu dapat mengancam eksistensi dan juga keamanan di negara ini.
Bagaimana kemudian karakter paham terorisme para kombatan ISIS ini?
Seberapa sulit untuk mengembalikan pemahaman mereka yang sudah terpapar agar tidak lagi menjadi radikal?
Kita coba ulas malam hari ini setelah tadi kita mendengarkan langsung.
Wawancara langsung dengan Kepala BNPT Suwardi Alius.
Saya akan perdalam lagi dengan Pak Benny Mamoto.
Kepala Pusat Studi Terorisme dari Universitas Indonesia.
Selamat malam Pak Beni.
Terima kasih Pak sudah hadir di Layar Demokrasi malam hari ini.
Kalau kita lihat Pak Benny, tampaknya pemerintah sangat hati-hati sekali.
Mau diapakan kemudian ex WNI ISIS ini?
Satu sisi kemudian ada pertimbangan kemanusiaan.
Tapi di sisi lain tentu security soal kemudian ancaman ideologi.
Ini juga hal yang perlu dipertimbangkan.
Dari kacamata Anda, apa yang membuat pemerintah tampaknya belum bisa final memutuskan WNI ex ISIS ini?
Yang jumlahnya cukup banyak, 600-an orang, mau diapakan kemudian?
Jadi pertama, kita mengikuti bagaimana di media sosial.
Apa yang terjadi di Suriah dengan mudah diakses, anak-anak kecil dilatih.
Kemudian pemenggalan kepala, membunuh, sepertinya tidak ada nilai manusia lagi.
Ini tertanam di ingatan seluruh masyarakat.
Ditambah lagi beberapa aksi teror bom.
Yang terungkap di Indonesia ternyata berafiliasi dengan ISIS.
Atau atas instruksi dari Syria.
Tapi ada yang lebih serius lagi adalah yang mungkin jarang diekspos.
Pemenggalan kepala yang ada di Syria itu sudah terjadi di Indonesia, di Medan.
Penjaga di Polda Medan, polisi. Gorok, siram bensin mau dibakar.
Di Poso 3 orang dipenggal kepalanya.
Di Brimob, di Makobrimob, 5 orang anggota Densus.
Nah, ini akan semakin membuat masyarakat takut membayangkan ketika 600 itu.
Sel-sel yang di sini akan bisa lebih aktif.
Lebih lagi ketika mereka nanti di dalam tahanan bisa berkomunikasi.
mohon maaf ya faktanya seperti itu

maka dia bisa menginisiasi bisa berkomunikasi
Bisa mengarahkan, bisa menggerakkan, bisa memotivasi.
Ini menjadi ancaman yang jauh lebih serius lagi.
Sementara itu kita juga harus menyadari, kita harus introspeksi.
Apakah penanganan yang sudah pulang yang lalu itu sudah maksimal?
Oke, ini soal deradikalisasi ya.
Ini harus dievaluasi dengan objektif dan jujur.
Artinya begini, kita tidak bisa hanya.
kita hanya bisa hanya mengidentifikasi indikator kesuksesan deradikalisasi itu hanya
Oh, hanya sedikit yang kambuh lagi ikut ngebom.
Sementara sel yang sedang bergerak kita tidak tahu.
Oke, nah sebelum nanti kita perdalam lagi Pak Benny soal deradikalisasi.
Kita dengar terlebih lagi, kita dengar kembali apa kemudian pernyataan Presiden.
Terkait dengan pemulangan 600 WNI eksisis yang ingin kembali ke Indonesia.

Nanti sebentar lagi.
Kita akan putuskan kalau sudah dirataskan.
Semuanya masih dalam proses, plus dan minusnya.
Tapi mereka rata-rata kan sudah membakar paspornya gitu, Pak. Apakah masih bisa masuk?
Ya kalau bertanya kepada saya, ini belum ratas ya, kalau bertanya kepada saya.
Tapi masih dirataskan.
Kita ini pastikan harus semuanya lewat perhitungan, kalkulasi, plus minus.
Minusnya.

Ya, saya kembali ke Pak Beni. Sebelum kita perdalam lagi soal deradikalisasi ya tadi.
Anda sempat singgung Pak Beni, jadi menurut kacamata Anda dengan pertimbangan tadi Presiden.
Secara pribadi ya, bukan sebagai kepala negara, lebih baik tidak dipulangkan begitu. Apakah
Memang itu kira-kira menjadi opsi yang paling tepat bagi WNI ex ISIS ini untuk tidak dipulangkan?
Tadi saya sampaikan tentang.
Aspek ancaman.
Kita punya undang-undang.
Nah, apakah nanti.
Kebijakan yang akan diambil itu.
Akan tidak menabrak hukum.
Ini juga perlu dikaji secara mendalam.
Karena dia sudah membakar paspor.
Dia tidak lagi mengakui presiden.
Tidak mau mengakui NKRI.
Kemudian Pancasila dan sebagainya.
Termasuk dia sudah berjuang.
Untuk kepentingan negara lain.
Nah, faktor-faktor itulah yang.
Kalau disampaikan masih dikaji dan sebagainya.
Dari jumlah itu perlu diidentifikasi.
Apakah dia waktu itu korban saja?
Karena kan banyak yang ketipu juga.
Anak-anak sudah ikut latihan atau tidak.
Jadi diklasifikasi ya?
Mana kemudian hanya kemudian korban penipuan.
Dicuci paham otaknya begitu, mana.
Yang memang dia adalah kombatan, fighternya.
Nah, ini ada proses.
Biasanya ketika kami masih tugas dulu.
Kita tukar informasi intelijen dengan.
Aparat di negara-negara tertentu yang menangani itu.
Kemudian nanti dilihat.
Bagaimana temuan mereka.
Kemudian identitasnya dan sebagainya.
Karena sangat sulit ketika paspor sudah tidak ada dan sebagainya.
Kan mereka punya nama samaran banyak sekali.
Nah, ketika mereka tidak mengungkapkan identitas aslinya.
Bagaimana kita akan bisa mengenali siapa dia dan sebagainya.
Itu juga yang tadi disampaikan oleh Pak Suhardi sebetulnya.
Ada 600-an nama.
Tapi itu masih nama-nama alias.
Dan itu belum bisa dipastikan bahwa jumlah itu betul-betul 600 sebetulnya.
Menurut saya ini prosesnya agak panjang.
Karena mengidentifikasi perorangan saja dengan kondisi tadi.
Karena memang jaringan teror.
Atau jaringan rahasia.
Itu memang biasa menggunakan nama alias sederet.
Di tempat lain ganti nama dan sebagainya.
Untuk menyembunyikan identitas aslinya.
Nah, ini sudah itu makan waktu.
Artinya aparat tentunya harus mengecek bagaimana komunikasi mereka dan sebagainya.
Dari Indonesia Densus juga bekerja untuk mengecek.
Oh, ini yang terhubung dengan jaringan ini.
Yang memberi instruksi mengebom di sini.
Yang mengirim uang ke sini dan sebagainya.
Ini perlu waktu panjang.
Jadi kalau kira-kira Juni.
Ya, itu pun sudah cepat kalau Juni.
Pak Benny tadi menarik ketika Anda sempat katakan.
ISIS ini kan menebar ketakutan yang luar biasa.
Dengan pemenggalan secara frontal bahkan divideokan dan lain sebagainya.
Dari yang Anda teliti ya.
Atau amati soal gayanya ISIS ini?
Apakah itu menjadi karakter atau sebetulnya karakter terorisme?
ISIS ini seperti apa Pak Beni?
Ya, yang pertama tentunya kita berangkat dari ideologinya dulu ya.
Mereka menganut ideologi takfiri.
Semua orang yang di luar kelompok saya kafir.
Darahnya halal untuk dibunuh.
Nah, kemudian yang kedua.
Pameran kekerasan yang dilakukan dan disebar di media sosial.
Ternyata berhasil merekrut anak-anak.
Muda yang notabene mengalami diskriminasi, dibully.
Bayangkan dari Eropa berapa banyak.
Ternyata mereka yang menyeberang ketika diteliti.
Latar belakangnya adalah mereka-mereka yang tidak berdaya untuk melawan ketidakadilan.
Diskriminasi, dibully dan sebagainya.
Disisihkan dari masyarakat dan sebagainya.
Merasa apa namanya diperlakukan tidak adil oleh pemerintah dan sebagainya.
Nah, pameran kekerasan itu seperti menjadi penyaluran emosi yang dia tahan.
Dia puas ketika melihat orang dipenggal, diperlakukan sadis.
Maka mereka berbondong-bondong ke sana untuk bergabung.
Contohnya saja salah satu tokoh pemenggal yang Mr. John.
Kita baca riwayatnya, ternyata memang dia pelaku kriminal.
Kemudian dulu merasa diperlakukan tidak adil oleh aparat.
Dan dicurigai terus, akhirnya dia nyebrang.
Nah, dalam konteks ini tentunya kemampuan medsos mereka dalam komunikasi.
Ini kita harus akui mereka menggunakan Telegram dan sebagainya.
Sehingga mereka bisa menyebarkan ideologi ini ke seluruh negara secara masif.
Kemudian juga provokasi dia lakukan.
Dan awalnya ketika sumber.
Pendanaan mereka masih dari minyak ilegal, dari hasil rampokan masih ada.
Itu bisa dipromosikan sebagai daya tarik.
Maka selalu iming-iming mereka adalah.
Silahkan datang ke sini, nanti gajinya sekian puluh juta.
Makan enak, hidup terjamin dan sebagainya.
Ketika sumber dana itu habis, habislah semuanya.
Jadi propaganda yang sama yang diterapkan ke masyarakat di Indonesia.
Beberapa.
Video-video frontal pembunuhan.
Dan beberapa temuan kami, penelitian yang kami lakukan dengan teman-teman menunjukkan demikian.
Ada yang ketipu karena tadi diiming-iming tadi dia jual rumah, jual tanah.
Karena diharap di sana akan dibayar mahal, bayar tinggi, kemudian hidup enak.
Bisa menjalankan syariah agama dengan penuh.
Pak Benny, menarik untuk kita lanjutkan lagi sebetulnya.
Ulasan terkait dengan paham radikal ISIS ini yang kemudian mencuci otak banyak orang.
Termasuk 600-an WNI yang langsung pindah ke Suriah begitu.
Kita coba bahas juga nanti soal propaganda dan juga program deradikalisasi.
Kalau menurut Pak Suhardi Alius, Kepala BNPT,
Itu sebetulnya angkanya yang kembali itu sebenarnya relatif lebih kecil, Pak.
Dibanding yang tidak melakukan.
kembali perbuatan terorisme itu.
bagaimana anda melihat itu
Apakah itu bisa jadi indikator kesuksesan kah?
Atau justru ada hal-hal yang perlu dibenahi sebetulnya soal deradikalisasi?
Tapi kita bahas nanti, Pak Beni.
Kami akan break, kami akan segera kembali sesaat lagi.